Badai disertai hujan es melanda kota Cimahi, Jawa Barat.
Selain itu banjir Cilencang atau banjir dadakan.
Telah menggenangi beberapa ruas jalan di ibu kota Cimahi.
Walau tidak berlangsung lama, detik-detik terjadinya hujan es berhasil terekam.
Butiran es bertebaran nyaris sebesar kelereng.
Selama bulan April ini sudah dua kali hujan es terjadi di kota Cimahi.
Meski demikian, tidak menimbulkan kerusakan.
Barusan hujan lama banget ya, dari jam 2 sampai sekarang masih turun hujan juga.
Ada sekitar 2 jaman lah.
Terus selain hujan deras juga ada turun es ya.
Ada butiran-butiran es kecil seukuran kelereng lah.
Itu lama kejadiannya?
Cukup lama juga.
Selain hujan es, banjir Cilencang juga mulai melanda rumah warga.
Dan menggenangi sejumlah ruas jalan yang ada di Kota Cimahi.
Banjir Cilencang adalah banjir dadakan yang terjadi akibat curah hujan yang tinggi.
Sejumlah kendaraan mengalami mogok karena memaksa melewati genangan air.
Tresna Pamungkas, kontributor Cimahi, Jawa Barat.